Seorang balita di Sukabumi diduga kecanduan merokok.
Dalam sehari ia bisa menghabiskan hingga 2 bungkus rokok.
Bila sehari saja tidak menghisap rokok, balita ini bisa mengamuk dan menangis seharian.
Anak bungsu pasangan Misbahudin dan Mariati, warga desa Tenjojaya, Kecamatan Cibadak, diduga kecanduan rokok.
Dalam sehari, R, balita laki-laki berusia 2,5 tahun ini dapat menghabiskan hingga 2 bungkus rokok.
Pariati Ibu R menuturkan, setiap pagi dan siang hari ia harus menyediakan kopi dan rokok.
Bila permintaan anak bungsunya itu tidak dipenuhi, ia akan langsung marah dan ngamuk.
R baru akan berhenti mengamuk setelah keinginannya dipenuhi.
Anak bungsu dari empat bersaudara ini mulai diketahui merokok sekitar 1,5 bulan yang lalu.
Saat itu, R meminta sebatang rokok pada Mariati sambil membawa puntung rokok.
Dia mungutin puntung, puntung gitu, dikumpulin. Udah ngumpul-ngumpul kayaknya diisep dia di itu, jangan ah, ah dia mah isep, ketahuan mah nggak boleh gitu ya. Tapi nggak tahu kalau main mah ya saya.
R hanya takut kepada sang paman. Ia kerap kali mematikan rokok yang sedang dihisapnya ketika sang paman datang.
Dikasih dua bungkus juga habis kayaknya. Kalau terus-terus dikasih.
Kenapa bisa sampai takut sama?
Nggak tahu dia lihat saya tadi.
Langsung dimatiin, langsung ngumpat kayak ngumpat. Atau.
Melihat kondisi keponakan seperti itu?
Kasihan sih saya juga ngelarang, udah ngelarang, jangan rokok gitu.
Keluarga hanya berharap R dapat sembuh dan normal seperti balita pada umumnya.
Namun ironisnya, hingga kini balita kecanduan.
Rokok tersebut belum dapat perhatian dinas terkait untuk penyembuhannya.